Ya walaupun aku tahu.
Gimana pun kamu mau kamu jenggotnya tebal apa enggak.
Kamu selalu ganteng.
Kamu laki-laki yang hebat.
Kamu suami yang hebat.
Ayah yang hebat.
Jika bukan karena demi kesehatan kamu, Mas.
Aku udah meluk tubuh kamu, Mas.
kamu selalu meluk tubuh kamu mas
Begitu banyak doa-doa hamba yang kau kabulkan.
Perkenankan hamba kali ini untuk mengucap syukur.
Bersyukur karena suami hamba ternyata selamat dari petaka.
Bersyukur karena Engkau telah mempertemukan kami.
Hingga bisa berkumpul sebagai satu keluarga lagi.
Engkau masih memperkenalkan aku untuk menikmati.
Rasa kasih sayangmu.
Melalui kehadiran dirinya.
Rena dan Askara pasti bahagia berkumpul bersama papanya lagi.
Dia baru sebentar saja mengenal papanya.
Apa pun yang terjadi, saya pasti akan selalu lindungi kalian.
Saya nggak akan pernah pergi.

aku menyampak katakan
terus siapkan rasa
Aku gak akan pergi ke mana.
Kamu di sini.
Dan di saat kamu buka.

Aku jadi orang yang pertama yang kamu lihat.
Aduh, bisa lama nih periksanya.
Abis deh ini waktu gue di sini.
Saya urus administrasinya dulu ya sebentar.
Tapi nanti balik lagi kan Mbak ke sini?
Iya, saya bilang saya kan bertanggung jawab.
Kalau saya nggak bertanggung jawab.
Ngapain bawa ibu ini ke rumah sakit?
Ya kali, Mbak, kan cuma mastiin aja.
Tenang aja ya.
Aduh, ada-ada aja sih masalah gue hari ini.
Itu kan Sal.
Kok bisa di sini sih?
Oh iya, ini kan rumah sakit Angkatan Laut.
Berarti ada Aldebaran dong di sini.
Ya pantesan ada Sal di sini.
Pasti dia nemenin Mbak Andin sama Tante Rosa.
Jenggot.
Walaupun aku gak suka.
Aku
Hmm.
Kenapa? Bercanda. Ih.
Nah.
Kayak bayi.
Nanti aku cukur ya.
Ya walaupun aku tahu.
Mau kamu jenggotnya tebal apa enggak.
Kamu selalu ganteng.
Kamu suami yang hebat.
Ayah yang hebat.
Kami akan.
kami akan fix bapak aku
Oh, jadi pemeriksaannya di ruang ini atau di ruang lain?
Pemeriksaannya di ruangan lain, Bu.
Ibu tidak diizinkan untuk mendampingi pemeriksaan pasien.
Tapi saya nggak mau jauh-jauh dari suami saya.
Kami paham, Bu.
Apa yang Ibu rasakan.
Tapi kami harus menjalankan prosedur, Bu.
Silakan Ibu menunggu di ruang tunggu yang udah disediakan, Bu.
aku tunggu di luar ya
Aku tunggu di luar ya.
Al gimana?
Ya, tadi aku ketemu.
Soal masalah, tapi kondisinya dia masih tertidur.
Jadi aku belum sempat bicara sama dia.
Kamu gak nemenin Al diperiksa?

It's okay, pelan-pelan ya.
Berhubung semuanya udah kumpul di sini dan kita sama-sama udah memastikan kondisinya Al.
Aku mungkin mau izin pamit pulang dulu ya.
Iya Bu, semuanya saya izin pamit pulang dulu.
Nanti mungkin setelah ini saya akan kembali lagi ke sini.
Terima kasih ya, thank you.
Pokoknya tante kalau misalnya butuh apa-apa, langsung kabarin aja.
nanti aku langsung ke sini ya
Ya, udah kamu istirahat dulu ya. Kamu juga Ren ya. Udah, go.
kamu juga tante
pamit ya om tante
Makasih ya, Sal.
Untuk pemeriksaan MRI.
Kendaraannya sudah siap.
Sudah, Dok, sudah siap.
Ini data-data tentang beliau ya.
Jadi nanti tolong dicek segala macam.
Tolong, tolong sampaikan ke keluarga saya kalau saya sayang sama mereka.
Tenang, tenang, tenang.
Saat ini Bapak sedang berada di ruang pemeriksaan MRI.
Tenang ya, Pak, ya.
Kita nanti akan cek semuanya dengan lebih detail.
Sebelum Bapak kembali ke rumah.